Teksturnya mirip perpaduan ubi, labu, dan sawo dengan rasa yang manis.
Sementara karyawan dengan gaji 5 juta rupiah membayar pajak sebesar Rp300.000 per tahun.
Tidak hanya sekedar unit simbolis saja ada ruangnya.
Terutama bagi anak-anak.
Tapi andai waktu itu lu main juga mungkin nama lu mungkin lebih melejit dari udah melejit dari 5 tahun lalu mungkin ya kalau lu waktu itu main.
Jadi memang untuk kupat tahu Mangunreja ini salah satu yang menjadi keunikannya adalah di bumbu kacangnya yang lebih terasa pedas ya.